Itu kayak suaranya Elsa.
Jalankan rencana hari ini.
Nungguin ya? Pergi dong kita.
Yuk, yuk, yuk.
Tapi tumben banget sih.
Apa emang benar, Mas?
Hari ini kamu sempat ketemuan sama Angga gitu?
Ya enggak lah.
Kalau saya memang ada janji sama Angga, ngapain saya janjiin kalian berjalan-jalan ke puncak?
Ya pasti saya ketemu sama Angga lah.
Itu cuma perasaannya Michi aja.
Lagi ngerasa cemburu.
Atau lagi gimana kan nggak tahu saya.
Perempuan kan kayak begitu cemburuan.
Ya, kamu kan juga pernah cemburu sama Michi kan?
Memang begitu kan?
Curigaan, cemburuan, itu kan sifat-sifat perempuan.
Ya terus apa kabar kamu, Mas? Emang kamu pikir kamu gak cemburuan?
Iya, kamu pernah cemburu sama Rafael.
Terus kenapa kamu bangga?
Berarti itu artinya kamu cinta sama aku, Mas.
Udah gak usah senyum senyum kayak gitu.
Gigi kamu kering lagi puasa ntar.
Lagi bulan puasa, marah-marah terus.
Istrinya dipuja kek.
Udah tahu kan kamu bisa dapat pahala yang besar, Mas, karena muja istri kamu.
Udah siap semuanya?
Uya, buka gerbang ya.
Siap, Pak Bos.
Ada bulan di bawah tangga.
Selamat jalan-jalan Pak Bos dan keluarga.
Kita udah dapat izin dari petugas TPU untuk steril lokasi ini selama 2 jam. 2 jam.
Kayaknya Ricky udah berhenti ngacauin hidup gue.
Aku disuruh ke Hotel Serenity kamar 110.
Kok gak ada jawaban?
Apa jangan-jangan Elsa nggak ada di dalam?
Kok gak dikunci?
Oh, mungkin Elsa sengaja kali supaya aku langsung masuk.
Itu kayak suaranya Elsa.
Elsa, kamu di dalam.
Mama masuk ya, Nak.
Sayang, ya Allah, kamu kenapa?
Mas.
Cerita sama Mama, ada apa?
Aku mimpi buruk tentang Elsa.
Kamu kecapean tuh, Ma.
Udah kamu istirahat di rumah aja ya.
Gak usah ikut aku ke Coffee City.
Udah istirahat lagi deh.
aku langsung berangkat ya
Kenapa firasatku mengatakan.
Akan terjadi hal buruk ya sama Elsa.
Aku bener-bener gak bisa tenang, ya Allah.
Sayang, makasih ya udah nganterin aku.
Yaudah kalau gitu aku langsung balik.
Kamu kalau udah selesai.
Kabarin biar aku yang jemput.
Kayaknya situasi aman.